Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Insyaallah.
Aku harus bisa keluar dari lilitan ini.
Ada di sekitaran gua ini.
Raden, sepertinya.
Buah ini dilindungi oleh Raja Gaib.
Lebih baik kita keluarkan tenaga dalam kita.
Masya Allah.
udah bernasib baik baik
Tidak mampu menggempur.

Prabu Amuk Marugul teh.
Nanti warga-warga mendengarnya.
Banyak berarti warganya.
Prabu Amuk Marunggul.
Kenapa tuh ini teh?
Bisa dikejar-kejar warga gitu.
Kalau marah mah.
Saya bilangin ke Gusti Prabu.
Aku tadi dikejar-kejar oleh warga-warga.
Aku dituduh mencuri.
Dan asal kalian tahu.
Aku bersumpah, Ki Aman, Ki Amin.
Aku tidak mencuri.
Menyuruh pendekar pasar.
Untuk mencari makanan.
Tapi ternyata pendekar pasar itu.
Bukan mengambil makanan.
Dituduh oleh warga.
Tiba-tiba datang warga.
Malah aku difitnah yang mencuri.
Aku bukan pencuri, Ki Aman, Ki Amin.
Tapi makanannya dimakan kan?
Tadi aku hampir memakan makanan itu.
Oh, kena fitnah.
Ya udah kalau gitu mah.
Ieu Prabu Amuk Marugul.
Biar saya yang ngejelasin sama warga.
Terima kasih Kiaman Kiamin.
Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Ini adalah Abdi Japura.
Yang bernama Ki Curaling.
Dia adalah pengikut setiaku.
Kenapa kamu bisa keluar dari penjara?
Saya teh sudah dibebaskan.
Dan saya teh disuruh mencari.
Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Untuk bantu-bantu masyarakat.
Kamu memang pengabdi setiaku.
Saudaranya akhirnya teh ketemu lagi.
Mulut kalian.
Ini bukan saudaraku.
Oh, kirain sepupunya.
Jarak aman jamin.
Saya juga pernah ketemu sama dia.
Waktu ketemu kita dipukul-pukul dengan.
Baik atuh kalau gitu mah Prabu Amuk.
Mari kita nemuin warga.
Biar kita yang menjelaskannya.
Sekarang Senurjati mengambil kesempatan.
Untuk menyelamatkan Raka Walang Sungsang.
Keluar dari lilitan ini.
Raden tidak apa-apa.